Artis Wulan Guritno menebarkan senyum saat keluar dari gedung Bareskrim Polri pada
Kamis sore. Wulan diperiksa selama hampir 7 jam terkait dugaan melakukan promosi judi daring.
Ia mengaku senang sudah diberikan kesempatan untuk memenuhi panggilan penyidik Cyber Bares.
Polri. Dan aku seneng banget dikasih ruang untuk klarifikasi. Dan pasti aku berterima kasih.
Banget dengan tim penyidik dari Bareskrim Cyber, sangat profesional. Dan aku juga terima kasih buat
Teman-teman media yang setia menunggu aku. Sekarang aku udah harus ke pekerjaan berikutnya. Wulan.
Guritno dilaporkan Asosiasi Lawyer Muslim Indonesia (ALMI) atas dugaan promosi judi online.
Pemanggilan ini merupakan.
Yang kedua kalinya. Sebelumnya pada 7 September lalu, Wulan juga dipanggil namun berhalangan hadir.
Lantaran sakit. Ketua Umum Almi berharap agar penyidik Bareskrim Polri untuk tidak ragu-ragu.
Dalam penyelidikan agar tidak ada tebang pilih. Karena banyak pendapat-pendapat dari kawan-kawan.
Netizen mengatakan, kenapa selegram biasa itu diproses, kenapa yang artis besar tidak diproses.
Maka kami memiliki rasa tanggung jawab moral untuk mengupdate itu.
Selain Wulan, ada 20-an publik figur yang dilaporkan, di antaranya artis, penyanyi dangdut.
Hingga komedian. Polisi juga bakal memanggil dan memeriksa publik figur lainnya yang ikut.
Mempromosikan situs judi online. Atas kejadian ini, Wulan Guritno juga menjadi trending di
Media sosial lantaran malah diusulkan menjadi duta anti judi online. Tim Liputan CNN Indonesia.